Bang Jamal kok gak mampir ke sini lagi?
Kunaon.
Ngelamun terus.
Kok kaki Mang Ojo kena sapu juga? Masya Allah, maaf Mang Ojo. Lela nggak sengaja Mang Ojo, maaf ya.
Teh kunaon?
Pasti nyapu ini sambil mikirin yang lain nih.
Udah, mendingan kita cabut yuk.
Kan ntar lagi duhur nih, ntar lagi.
Tadi ente kepingin sholat duha.
Sholat duha itu sholat sunnah.
Giliran sholat duhur yang wajib, ente malah cabut.
Gue bukan kagak mau sholat, Tarmiji.
Tapi gue males ketemu sama Haji Sulam.
Emang kenapa sama Haji Sulam?
Lu gimana sih?
Kalau Umi Nok aja udah berani ngelabrak Haji Sulam.
Nih, ntar kalau kita ketemu Haji Sulam.
Kita bakalan diminta pertanggung jawabannya.
Ngerti kagak lu?
Ya udah nanti Mal ya, otak.
Kita cabut yuk, Ma.
Coba, coba.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Si Farid ada acara di kampus.
Maisarah ikut uminya belanja ke pasar.
Ente dari mana, Mal?
Dari masjid tadi.
Semenjak ente datang ke rumah ane.
Kita belum pernah ngobrol banyak ya.
Ente kagak mau nerusin kuliah?
Misalnya ke Cairo atau ke Arab Saudi.
Ya, kalau aneh pribadi sih.
Ya pengen lah Ustadz.
Tapi kan belum dapat sinyal dari Abi.
Lagian kalau emang pengen kuliah di luar kan.
Biayanya nggak sedikit.
Tapi kan ente bisa dapat beasiswa.
Umal Qura University di Mekah.
Atau Taibah University di Medina.
Apa ente mau kerja di Jakarta?
Gak tau lah Ustadz.
Pokoknya aneh pasrah aja sama Allah.
Gimana Allah akan membimbing aneh aja.
Tapi ente bukan pengikut fatalisme kan?
Untuk alasan tertentu.
Ane itu lebih cenderung ke fatalisme.
Karena seseorang itu sudah dikuasai oleh nasib mereka.
Dan mereka nggak bisa mengubahnya.
Itu sama saja dengan Jabariyah yang berpendapat bahwa.
Bahwa manusia tidak punya hak untuk menentukan kebebasan dan kehendak.
Dalam menentukan perbuatannya.
Kalaupun ada kehendak dan kebebasan yang dimiliki manusia.
Kehendak dan kebebasan itu tidak dapat mempengaruhi apa pun.
Hanyalah kehendak Allah semata.
Pendapat itu sangat benar.
Jika memang bersandar pada surat Al-Hadid ayat 22 yang mengatakan bahwa.
Tahu kamu bagaimana firman Allah dalam ayat itu?
Tiada suatu bencana pun yang menimpa bumi.
Dan tidak pula pada diri kita sendiri.
Melainkan sudah tertulis dalam kitab Lauful Mahmus.
Sebelum kami menciptakannya.
Itu mudah bagi Allah.
Jika ditafsirkan dengan pemahaman yang salah.
Maka jadinya akan salah juga.
Akan membuat seseorang malas untuk berusaha.
Dan hidup secara kreatif dan inovatif.
Dalam hidup kita juga harus merujuk pada firman Allah.
Dalam surat Al-Ra'd ayat ke.
11. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah.
Apa yang ada pada suatu kaum.
Sehingga kaum itu sendiri merubah dirinya.
Itu yang diyakini sama Kodaria.
Maka dari itu,
Ane itu bukan fatalisme atau jabariah mutlak.
Untuk kasus tertentu, ane lebih cenderung.
Ente jangan plin-plan, Mal.
Di Islam itu.
Islam itu selalu memiliki jawaban untuk setiap keadaan.
Jadi aliran itu nggak.
Gak ada yang namanya mutlak-mutlakan.
Dalam hal ane mentok sana, mentok sini.
Karena aneh masih pengen aja mendapatkan masa depan aneh yang masih muram.
Dan ane yakin, Ustadz.
Manusia itu seperti wayang yang digerakkan sama dalangnya.
Tapi ente juga kan harus menyiapkan rencana, Mal.
Dalam surat Al-Mudatsir ayat 38.
Tiap-tiap diri bertanggung jawab.
Terhadap apa yang dilakukannya.
Jadi untuk bisa bertanggung jawab terhadap hidup.
Ente juga harus punya rencana hidup, Mal.
Maka dari itu, Ustadz.
Untuk urusan masa depan, aneh lebih cenderung ke Kodariah.
Kepada surat Ar-Ra'd ayat 11.
Yang sudah disebutkan sama Ustadz tadi.
Jadi rencana ente tuh apa?
Ya, aneh sih pengennya dagang.
Tapi ane masih nggak tahu pengen dagang apa.
Pokoknya aneh masih minta petunjuk kepada Allah.
Dan tabungan aneh kan makin lama makin menipis.
Jadi ane pengen mulai dagang dari yang kecil aja.
Jadi sebenarnya ente pengen dagang apa?
Insya Allah pengen jadi penyalur buku anak SD, SMP.
Pokoknya anak sekolahan lah, Ustadz.
Soal rencana berumah tangga bagaimana?
Ente udah pikirin belum?
Rasanya Umi sama Abi ente itu udah kepengen juga dong.
Aneh pribadi sih pengen.
Tapi kalau emang belum ketemu sama jodohnya gimana?
Nah, kalau soal jodoh, aneh cenderung ke Jabariyah.
Mahal-mahal, ente ini lucu, tahu nggak?
Ente harus punya sikap dong.
Bukan gitu, Ustadz.
Ane itu gak mau aja coba-coba soal masalah jodoh.
Ane gak mau aja terperangkap dalam perzinahan.
Jodoh, rezeki, maut itu udah diatur sama Allah.
Kalau emang udah waktunya, kan gak akan ke mana.
Ya seperti garam di laut dan asam di gunung.
Ketemu juga kan di dapur.
Pasrah sama Allah itu memang sangat dianjurkan.
Akan tetapi sebagai manusia, kita tidak boleh hanya menunggu.
Harus ada usaha keras.
Jodoh kalau kagak dicari, kagak bakal datang sendiri, Mal.
Seperti juga halnya garam di laut, asam di gunung.
Ketemunya dalam kuali.
Tapi untuk mempertemukan asam dan garam itu kan ada juga usahanya.
Jadi ente juga harus menegaskan diri.
Yaitu usaha keras.
Karena usaha keras itu adalah bagian dari jihad.
Insya Allah saya akan berjihad untuk itu.
Bang Jamal kok gak mampir ke sini lagi ya?
Kunaon ngelamun terus?
eh eh eh eh tunggu
Wah, kok kaki Mang Ojo kurang.
Maaf, Mang Ojo.
Teh kunaon?
Wah, pasti nyapu ini sambil mikirin yang lain nih.
wah kok mang uja
Kalau nggak apa-apa nggak mungkin Lela teh nyapu kaki Mang Ojo.
Pasti ada pikiran yang lain.
Dari tadi Mang Ojo perhatiin tuh.
Beneran Lela gak apa-apa, Mang Ojo, beneran.
Si Lela Mang Ojo amatin beberapa hari ini sering lamun.
Anak perawan nggak boleh ngelamun aja.
Ntar kesambet Mang Ojo baru tahu deh.
Kalau sambet saya teh siap disambet Lela.
Lela mau kesambet Bang Ojo.
Makanya jangan ngelamun aja ya.
Apalagi deket-deket Mang Ojo.
Udah Ji, udah Ji.
Udah tau buaya diomongin terus ah.
Lih, nasib kita makin runyam aja, Lih.
Umi Nok udah kagak percaya lagi sama kita.
Dia udah denger dari Haji Sulam dan Haji Muhyiddin tentang kita.
Ini semua gara-gara si Jamal.
Pakai ngasih tahu persembunyian kita di dalam sama Umi Nok.
Nah, itu dia orang itu.
Mal, ente kok gitu sih?
Pakai ngasih tahu ke Umi Nok, kita sembunyi di dalam.
Padahal pan tadi kita udah pesen.
Jangan dikasih tahu kalau ada yang nyari kita.
Ini nggak salah dong.
Ada orang tua bertanya, ya udah aneh jawab.
Iya, tapi lain kali jangan begitu dong, Mal.
Nasib kita berdua ini ibarat kata di.